Memperingati Hari Down Syndrome Sedunia, Iman Syah Aditya Fidri, salah satu anak Down Syndrome inspiratif berkeliling Jawa untuk membagi pengalamannya.
Ditemani sang ibu, Aditya memberikan inspirasi kepada anak-anak Down syndrome lainnya dengan unjuk kebolehan memainkan drum.
Pekan ini, puluhan anak-anak Down syndrome yang belajar mengembangkan potensinya di House of Fatima Child Center, Malang, Jawa Timur, kedatangan tamu istimewa.
Dialah Imansyah Aditya Fidri, salah satu anak Down Syndrome inspiratif versi Persatuan Orang Tua Anak Down Syndrome atau POTADS.
Bersama ibundanya, Aditya unjuk kebolehan memainkan drum.
Aksi Adit langsung disambut meriah.
Kawan-kawannya dan bergoyang mengikuti irama.
Menurut Ibu Aditya, M. Syarfi, kegiatan seperti ini rutin digelar untuk
Menularkan semangat positif kepada orang tua dan anak-anak Down syndrome.
Harapannya, anak-anak Down syndrome ini mampu memaksimalkan bakat yang mereka miliki.
Setelah Adit berhasil melewati masa-masa sulitnya dan sudah mencapai tahapan mandirinya, berkegiatannya, berkeseniannya.
Dan saya punya banyak teman di mana-mana. Akhirnya saya merasa tidak mungkin mereka yang banyak datang ke kami, bertemu kami.
Yang datang ke tempat-tempat teman-teman yang banyak.
Di House of Fatima Child Center Malang ini, puluhan anak-anak Down syndrome belajar mengembangkan potensinya.
Di tempat ini mereka belajar berbagai hal, seperti memainkan angklung dan menari tradisional.
Para ibu juga diberi pelatihan untuk keterampilan.
Peran orang tua penderita Down syndrome ini penting untuk mendukung kemandirian anak mereka.
Peran orang tua sangat sangat besar, 99.

Karena saya bergaul hampir lebih.

anaknya akan potensinya akan terboli
Berkebutuhan khusus. Saya mengamati kalau.
Orang tuanya terbuka, mau mengikuti segala macam kegiatan anaknya.
Para orang tua dan anak-anak penderita Down syndrome ini tergabung dalam Walk Together and Love People with Down Syndrome.
Atau disingkat Worlds.
Komunitas yang didirikan 4 tahun lalu ini kini memiliki jumlah anggota 129 orang.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.